Meski Institut Teknologi 10 November Surabaya kerap mengikuti berbagai ajang bergengsi,
Namun kali ini terasa lebih spesial.
Tim Spektronik ITS untuk pertama kalinya akan berkompetisi di Amerika Serikat.
Dalam ajang Champ E-Car Competition 2017.
Lebih spesial lagi, tim Spektronik ITS menjadi satu-satunya wakil Asia dalam ajang tersebut.
Inilah mobil Spektronic CTS yang akan berkompetisi di ajang bergengsi Cem E-Car Competition 2017.
Di Minneapolis, Amerika Serikat, 28 hingga 29 Oktober mendatang.
Chem-E-Car merupakan ajang bergengsi prototipe mobil berenergi bahan kimia.
Yang diselenggarakan oleh organisasi profesi teknik kimia.
Dan diikuti oleh seluruh negara di dunia dengan proses seleksi di tiap regional. Kelebihannya ini adalah pembaruan atau inovasi dari mobil sebelumnya.
Spectronic X atau Spectronic 10 generasi ke-10 yang sebelumnya menggunakan piston, sekarang kita menggunakan pneumatik. Jadi yang didapat nanti datanya lebih efektif dan lebih efisien.
Tim Spektronics ITS merupakan satu-satunya tim dari Indonesia dan Asia.
Yang akan berlaga di ajang tersebut.
Dalam ajang ini, yang akan dinilai yakni kecepatan, ketepatan, dan keamanan dari mobil Spektronik.
Yang membanggakan, kesempatan ini merupakan yang pertama kali bagi tim ITS berkompetisi di Amerika.
Dengan pesaing dari penjuru dunia, karena biasanya hanya berkompetisi di level Asia.
Meski tingkat kesulitannya sangat tinggi.
Prosedur keselamatan dan regulasi yang diterapkan cukup rumit.
Tim Spektronics ITS optimis bisa berbicara banyak di ajang ini.
Bahkan tidak menutup kemungkinan menjadi juara.